Direktorat Lalu Lintas Polda Sumatera Selatan.
Tengah merampungkan pemasangan kamera tilang elektronik.
Sehingga kondisinya sudah siap menjelang Natal dan Tahun Baru.
Rencananya, memasuki Nataru nanti,
Tilang elektronik akan diberlakukan sebagai uji coba.
Untuk melihat efektivitas alat yang dipasang.
Awal Januari 2022 alat itu akan dioperasionalkan sepenuhnya.
Saat ini ada 9 titik alat tilang elektronik yang dipasang di Kota Palembang.
Titik ini dinilai paling sering terjadi pelanggaran lalu lintas.
Antara lain di depan SPBU Makam Pahlawan Jalan Jenderal Sudirman.
Di kawasan pelaju depan Honda.
Dan di kawasan flyover Jakabaring.
Serta di kawasan arah Bandara Sultan Mahmud Badarudin II.
Mudah-mudahan harapan kita akhir bulan ini sudah terpasang seluruhnya.
Mudah-mudahan nanti awal Januari sudah bisa kita operasionalkan secara efektif.
Nanti selesai pemasangan, rencana kita juga akan mensosialisasi.
Baik itu lewat media sosial, media tulis, seluruhnya.
Kita harapkan masyarakat sudah mengetahui akan keberadaan ET yang ada di Kota Palembang.
Masyarakat Kota Palembang menyambut baik akan diberlakukannya tilang elektronik di Kota Palembang.
Penggunaan e-Tri. Nah, salah satu pengendara kita bagaimana, Kak, menyikapinya ini?
Menurut saya sih bagus, Pak, itu untuk mengamankan para pelanggar lalu lintas, Pak.
Sejauh ini kita meresponnya cukup positif ya.
Terus ke depannya harapan kita seperti apa ini, Kak, dengan ETLE ini?
Harapan kita sih lebih ditingkatkan lagi, Pak.
Untuk mutu dan kualitas pelayanan masyarakat dalam lalu lintas ini, Pak?
Dengan Kak siapa nama?
Diharapkan juga menghilangkan.
Jadinya pungli oleh petugas.
Nantinya pelanggar lalu lintas yang terekam kamera.
Akan mendapat surat tilang dan bukti pelanggarannya.
Akan dikirimkan melalui pos.
Ke alamat yang sama dengan data alamat pemilik kendaraan bermotor.
Berdasarkan plat nomor polisi kendaraan.
Selanjutnya, pelanggar harus membayar denda yang telah ditetapkan.
Bila tidak menyelesaikan denda,
Maka data kendaraannya akan diblokir.
Sehingga tidak bisa lagi memperpanjang pajak kendaraannya.
Apriyadi, Dono Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.